Harus diakui, popularitas Tri Rismaharini belakangan ini semakin populer.
Terlebih sejak namanya disebut-sebut sebagai lawan Ahok di pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Namun di Banjarmasin, sosok perempuan mirip Risma juga tak kalah populernya.
Kehadiran Risma KW ini pun menjadi pusat perhatian warga.
Popularitas Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini membawa berkah bagi seorang warga Banjarmasin.
Sunarti, warga Jalan Sultan Adam, Komplek Mahligai, Banjarmasin ini mendadak menjadi terkenal.
Itu setelah perempuan yang sehari-hari berprofesi sebagai wartawati sebuah koran harian di Banjarmasin ini dikait-kaitkan dengan sosok Risma.
Pasalnya wajah dan penampilan Sunarti dikatakan mirip dengan Risma.
Belakangan banyak yang mengira dirinya sebagai Risma.
Tidak sedikit warga yang akhirnya minta untuk berfoto bersama.
Mirip, saya jadi percaya akan ungkapan bahwa di dunia ini kita tidak sendiri.
Ada kembaran kita di mana-mana.
Seperti juga Ibu Risma, di Banjarmasin ada Ibu Risma.
Keberadaan sosok Risma KW ini pun mendapat perhatian petinggi Kota Banjarmasin.
Sering saya panggil Ibu Wali.
Jadi memang mirip Ibu Risma, Pak?
Ada kembarannya lah gitu.
Tinggal nunggu waktu aja lagi.
Sehari-hari Haja Sunarti memang bertugas melakukan peliputan di lingkungan pemerintah.
Kota Banjarmasin.
Muhammad Risanta, Banjarmasin.